Ayah, ibu udah pulang. Ada apa ini? Kenapa kalian ada di sini?
Gimana nih? Apa yang harus aku jelasin?
Risa sama Alam. Tadi di kamar ini ada hantu, Tante. Hah? Ada hantu di sini?
Kalian tahu dari mana ada hantu di sini? Kan kamarnya selalu tertutup.
Iya, jadi tadi kita denger ada suara aneh gitu dari luar, makanya kita langsung ke sini.
Terus kenapa ada? Oh, dia. Tadi pas kita mau ke kamar ini, dia tiba-tiba
Nelpon, jadi kita suruh aja dia datang. Kan takut ya kita cuma berdua di sini ya.
Benar, Kay? Iya benar, Bu.
Iya, Bu. Tadi saya sengaja ke rumah Kay.
Buat belajar bersama. Ya udah, ya udah. Tapi kalian semua nggak apa-apa kan?
Gak apa-apa kok, Bu. Gak apa-apa kan? Kalian semua itu hanya berhalusinasi. Sudah bertahun-tahun.
Menempati rumah ini dan tidak pernah ada yang namanya makhluk halus atau cerita yang misterius yang
Saya sendiri ngerasain ada yang aneh, Om.
Ayah, Kay minta maaf karena udah lancang masuk kamar ayah sama ibu tanpa izin.
Ayo tolong dong please jangan curigain temen-temen Kay.
Ya sudah, ya sudah.
Kay dan teman temannya juga pasti gak ada niat buruk kok masuk ke sini.
Nah, ibu itu bawa oleh-oleh loh buat kalian.
Pasti ada sesuatu yang mereka sembunyikan.
Aku sangka Ki Dayun mampu menipu kami berdua.
Kalau saja Rajo mau mendengarkan aku, pasti semua tidak akan seperti ini.
Aku harus menemukan Rajo.
Aku harus menemukan kau, saudaraku.
kok sepi banget sih

Beneran ada penyerangan di sini.
Nah, kalau ini buat kamu, Kay.
Ah, makasih, Ibu.
Ya ampun, Kay itu udah nyari-nyari buku ini, tahu nggak?
Kalau buat Risa ada nggak, Tante?
Nah, ada dong.
Nih, kalau Kay itu suka buku, kalau kamu pasti suka ini.
Makasih, Tante.
Nah, ini buat satu buat Risa, satu juga buat Putra.
ini buat kamu ya

seraka kamu risa
Ah, itu seharusnya.
aku kangen tanya
menurutmu alami seowie tauf

nggak nya sih
kalau yang sama place roux
pernah nggak tau
Pasti ada seseorang yang telah menyentuh ini.
Ayah, ibu udah pulang.
Ada apa ini?
Kenapa kalian ada di sini?
Itu tadi.
Mudah-mudahan Kay belum tahu semuanya.
Karena semuanya sudah aman, jadi.
Oh gitu, ya udah kalau gitu hati-hati di jalan ya.
Oh ya Putra, makasih juga.
Udah nemenin Risa jagain.
Sama-sama, Bu Wili.
Kamu tuh kapan sih?
Mau ngenalin pacar kamu sama ibu?
Masa iya pacar kamu gak diajak ke rumah ngenalin sama ibu?
Ibu apaan sih? Ih.
Mau fokus sama kuliah.
Saya sudah tahu apa yang kalian lakukan di dalam kamar saya.
Dengan hal-hal yang berbau mistis.
Pak Gumara, saya sama sekali
Tidak pernah menjerumuskan anak Bapak.
Apalagi sampai memaksanya untuk mengenal.
Inisiatif K, Pak.
Anak saya mencari teman yang memiliki ketertarikan.
Yang sama dengan dia.
Saya bukan yang mau menghalangi.
Persahabatan kalian. Tapi saya tidak
Mau kalian sampai kenapa-napa.
Dan saya hanya minta kalian untuk fokus kuliah.
Tapi saya harus menyampaikan sesuatu, Pak.
Ini tentang... Sudahlah.
Lebih baik sekarang kau pulang.
Saya tidak mau Sekar sampai mengetahui.
Karena Sekar orangnya ingin tahu sekali.
Apa yang kau lakukan di sini, Kimau?
Aku sedang mencari Alina.
Karena di tempat kosnya dia tidak ada.
Firasatku tidak enak.
Dan aku terbawa ke sini di saat aku sedang telisik.
Sedang apa kau sini?
Aku sedang mencari Rajo Kimau.
Kiratus dan Kidayun menjebak kami.
Tapi setelah kami bertempur bersama mereka.
Rajo menghilang entah ke mana.
Bagaimana bisa berurusan dengan paranormal itu?
Ceritanya panjang, Kimau.
Tapi sebaiknya kita cari dulu Raja Langit.
Tapi denger Al.
Kita butuh bantuan Gumara.
Gumara sedang pergi ke luar negeri.
Gumara sudah ada di sini.
Justru dia juga minta saya.
Untuk melindungi Sekar.
Jadi Gumara ada di sini.
Kalau begitu memang ada baiknya kita bagi tugas saja, Kimau.
Kalau begitu aku akan melanjutkan pencarian.
Ki Maung menjemput Gumara.